Kita beralih ke Kalimantan, kekeringan yang terjadi di wilayah Kalimantan Timur.
Khususnya kota Samarinda, membuat lahan kosong di sejumlah tempat ini kembali terbakar.
Dan lambannya penanganan kebakaran lahan ini tentunya membuat sejumlah warga khawatir.
Dan bersiap meninggalkan rumah mereka.
Kebakaran lahan kembali terjadi di Samarinda, Kalimantan Timur.
Kamis siang api kembali melahap lahan kosong di sekitar perkampungan Jalan Telkom RT 06.
Kelurahan Pulau Atas, Kecamatan Sambutan, Samarinda.
Suhu panas dan angin kencang membuat api dengan cepat membesar.
Dan melahap pepohonan di kawasan lahan tidur yang telah terbuka.
Minimnya persediaan air akibat sumur milik warga yang kering.
Membuat api tidak bisa ditangani dengan cepat.
Apalagi akses menuju lokasi yang cukup sulit.
Ditambah lokasi kebakaran yang cukup banyak dan terpisah-pisah.
Sedikitnya ada 10 hektare lahan yang terbakar di kawasan itu.
Sejumlah warga yang khawatir mulai mengeluarkan barang-barang mereka dari dalam rumah.
Salah satunya Nastin, yang jarak rumah dengan lahan terbakar hanya sekitar 50 meter.
Sementara warga lainnya naik ke bukit dan berusaha memadamkan api dengan peralatan seadanya.
Satu unit mobil pemadam akhirnya tiba di lokasi.
Meski terlambat, petugas pemadam mulai melakukan pembasahan di sejumlah tempat.
Agar lahan yang kering tidak lagi terbakar.
Samuji, Ketua RT 6 Kelurahan Pulau Atas mengaku.
Bahwa lahan di lokasi ini memang rentan terbakar karena banyak terdapat rumput kering.
Saya tidak tahu persis, soalnya saya tadi ada laporan dari warga.
Saya sendiri, Pak. Terbakar, baru saya ke sini.
Ini di RT berapa, Pak? RT.
Berapa hektar nih Pak yang terbakar nih Pak, yang di spot?
Kurang lebih ini sekitar 10 hektar ini.
Tapi bisa meluas lagi karena masih di sana kan masih terbakar.
Ini lahan milik warga atau lahan anu nih, Pak, kosong? Masih ada asap.
Lahan milik warga ini. Warga ya.
Lahan yang terbakar di Samarinda telah mencapai ratusan hektar.
Tidak adanya upaya.
Sistematis dalam penanggulangan bencana.
Membuat api terus menyebar dan membakar kawasan lahan.